Sejumlah warga yang tinggal di lereng Gunung Semeru.
Mulai meninggalkan rumah mereka setelah terjadi erupsi pada Minggu siang.
Warga mengungsi ke Balai Desa Penanggal, Kecamatan Candipuro,
Karena abu vulkanik dari Gunung Semeru sangat pekat menerjang desa mereka.
Para warga ini tidak membawa barang apa pun demi menyelamatkan anak.
Orang tua dan anggota keluarga lainnya.
Mereka mengaku masih trauma dengan erupsi kali ini.
Lantaran erupsi serupa terjadi tepat setahun yang lalu.
Trauma, Mas. Soalnya kemarin yang kejadian masih kemarin setahun kemarin itu.
Juga ada di kejadian kan.
Ini pas 1 tahun.
Pas 1 tahun, tanggal 4.
Seorang warga desa Sumbermujur, Kecamatan Candipuro,
Mengaku melihat langsung erupsi Gunung Semeru pada Minggu dini hari.
Awan panas guguran terus mengalir ke kawasan Besuk Kobokan.
Hingga sejauh 11 km.
Itu meletus jam 4.30 itu.
Tapi nggak di atas, yang di bawah yang meletus, Mas.
Terus mengalir, terus mengalir, tambah besar, tambah besar gitu.
Sampai sekarang ini belum selesai yang ngalir itu.
Sebanyak 2.000 warga di dua kecamatan.
Yakni Kecamatan Candipuro dan Pronojiwo.
Kini berada di sejumlah titik pengungsian.
Pengungsian tersebut tersebar di sejumlah lokasi.
Menurut Wakil Bupati Lumajang,
Pengungsi menempati sejumlah balai desa.
Namun ada juga yang ke rumah saudara mereka yang lokasinya tidak terdampak.
Titik pengungsian di balai-balai desa.
Kemudian gedung sekolah SD.
Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur.
Mengalami erupsi dengan mengeluarkan awan panas guguran pada Minggu siang.
Hingga kini status Gunung Semeru level 4 atau awas. Nur Hadi Wicaksono.